Masih tentang jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Kepala KNKT menyebutkan kapal Barunajaya 4 milik BPPT akan diberangkatkan.
Untuk membantu proses pencarian dan evakuasi pada Selasa besok.
Dan untuk mengetahuinya kita sudah terhubung dengan Deputi Kepala BPPT,
Bidang Teknologi Pengembangan Sumber Daya Alam, Bapak Yudi Ananta Sena.
Selamat malam Bapak.
Selamat malam, Mbak.
Bapak sepertinya sekarang sudah berada di lokasi untuk persiapan ya Pak ya.
Keberangkatan dari KRI atau kapal Barunajaya 4 ini.
Sejauh ini bagaimana kesiapannya Pak untuk keberangkatan Barunajaya 4 yang akan berangkat besok?
Dan apa saja sebenarnya teknologi yang ada di kapal ini, Pak?
Maaf ya, sejak hari ke tanggal hari Sabtu ya, hari Sabtu kita sudah dikontak juga oleh KNKT untuk ikut membantu.
Dan kemarin kita sudah siap.
Namun memang sudah ditemukan oleh.
KRI Rigel ya kemarin.
Dan hari ini kita juga sudah dapat perintah lagi dari Menhub dan dari Pak Kepala Basarnas.
Untuk besok ikut membantu Rigel mencari kotak black box ya Sriwijaya Air itu.
Pertama, tentu saja kami mengucapkan turut berduka cita atas musibah ini.
Dan kami akan, BPPT akan membantu dalam hal ini untuk mencari black box.
Ya, Pak Yudi.
Apa saja sih, Pak?
Sebenarnya teknologi yang dimiliki oleh kapal Barunajaya 4 ini dalam membantu proses pencarian dan juga evakuasi dari pesawat yang jatuh?
Secara lengkap kami punya yang namanya multi beam echosounder, side scan sonar, magneto, dan lain sebagainya.
Tapi karena sekarang tahapannya kan kita sudah menemukan lokasi Sriwijaya Air itu ya, Mbak.
Itu black box, black box belum.
Black box-nya belum.
Nah, karena black box.
Black box-nya itu sudah ketemu sinyalnya dengan ping locator itu.
Nah, untuk menemukan lokasi dari black box itu sendiri.
Nah, kami mempersiapkan yang namanya USBL dan ping locator juga.
Kemudian kami juga akan menambahkan ROV, kamera bawah laut.
Untuk ikut membantu menemukan nanti black box yang sudah diketahui sinyalnya.
Karena sinyal black box itu sendiri kan black box mengeluarkan sinyal.
Hanya dia memang apa namanya?
Gelombangnya itu omni, jadi berupa lingkaran gitu.
Akhirnya kita harus punya banyak alat untuk atau kita harus memodifikasi alat untuk menentukan titik tepatnya itu sendiri.
Itu mungkin yang bisa kita bantu besok untuk membantu pencarian black box di lokasi jatuhnya Sriwijaya Air.
Koordinat pastinya ini sudah ditemukan berarti ya Pak ya? Di mana Pak?
Nah, itu besok kami akan ikut membantu.
Sebetulnya kalau black box itu kan kita ketahui ada dua ya.
Dua-duanya sudah mengeluarkan sinyal.
Mengeluarkan sinyal 37,5 frekuensi itu.
Dan dia mengeluarkan sinyalnya seperti lingkaran gitu.
Jadi dia tidak bisa menentukan titiknya di mana.
Kita harus melakukan modifikasi peralatan untuk mengetahui titik-titik itu.
Jadi nanti kita akan bantu dengan selain ping locator yang memang selalu untuk menemukan bunyi itu.
Dan kita sudah menemukan bunyi itu ya dari berita-berita yang sudah ada selama.
Ini, hanya kita tinggal menentukan titik tepatnya.
Kalau di laut itu, Mbak, 20 meter itu susah.
Tidak seperti di darat kita gampang kelihatan.
Meter itu masih terlalu luas.

Jadi kita harus memang sampai titik terdetil.
Misalnya 1-2 meter.
Nanti baru kita bisa turunkan para penyelam untuk mencari black box-nya itu.
Lokasinya ada di Bali.
Jadi kita akan membantu untuk mempersempit titik koordinat atau lokasi dari black box itu sendiri.
Pak, boleh dielaborasi lagi kepada kami yang ada di sini sebagai awam ya Pak ya.
Bagaimana teknisnya black box yang ada ini berkomunikasi dengan ping locator yang ada?
Sehingga kemudian diketahui lokasi pastinya ini ada di mana, Pak?
Teknisnya seperti apa sih Pak, teknologi yang ada?
Jadi kalau black box itu mengeluarkan sinyal akustik ya.
Karena di dalam air itu kita bukan seperti sinyal HP yang elektromagnetik ya.
Jadi itu dia itu alat itu mengeluarkan sinyal akustik.
Dia bunyinya tuh seperti lingkaran gitu.
Jadi posisinya tuh dia tidak lurus.
Jadi kita kalau posisi ada di sebelah sini kedengeran.
Posisi sebelah sana kedengaran.
Makin dekat makin keras bunyinya itu.
Untuk apa namanya, untuk black box itu.
Nah, kami besok akan mencoba melakukan modifikasi.
Artinya kita punya teknologi USBL untuk menentukan posisi black box itu.
Jadi black box itu seperti saya sampaikan tadi.
Nah, kita akan sesuaikan US bill kita menjadi 370.
Dan posisinya itu kalau di darat, di air itu tidak ada positioning GPS.
Jadi positioning GPS-nya nanti akan kami tempatkan di kapal Barunajaya 4.
Nanti kita tahu dari kapal Barunajaya 4 arah ke mana,
Apa namanya, jarak berapa, nanti kita bakal tahu koordinatnya.
Mudah-mudahan teknologi ini bisa membantu untuk menemukan titik tepatnya.
Jadi kapal positioning GPS-nya itu ada di kapal.
Nanti dari USBL dan ping locator ini kita akan menentukan jarak dan arah dari black box itu.
Kebayang, Mbak, ya?
Oke, baik Pak Yudi.
Pak Yudi, tadi Pak Yudi sempat sampaikan bahwa yang dicari ini kan dua bagian dari black box ya.
Nah, nanti bagaimana Pak teknisnya sejauh ini dan jika sudah ditemukan.
Sebenarnya kegunaan atau informasi apa saja sih Pak yang biasanya bisa dideteksi dari penemuan dua bagian dari black box ini?
Agak putus, Pak. Tadi pertanyaannya gimana?
Oke, berarti informasi apa saja Pak yang kemudian nanti bisa didapatkan untuk proses evakuasi begitu ya? Dari hasil itu
Ya, untuk mendapatkan informasi begitu ya dari penyebab jatuhnya pesawat.
Informasi apa saja Pak yang bisa dideteksi dari penemuan CVR dan juga FDR?
Mungkin mudah-mudahan suara saya tidak putus-putus.
Jadi kami BPPT membantu untuk menemukan black box itu.
Nanti besok pun misalnya ketika kita sudah bisa menentukan titik koordinatnya.
Yang akan mengambil adalah Angkatan Laut.
Para penyelam yang mengambil, bukan kami ya.
Kami hanya membantu menentukan titik-titiknya.
Ketika seperti pada saat Lion Air 2 tahun yang lalu.
Nanti black box yang sudah ditemukan nanti akan diserahkan Basarnas kepada KNKT.
Nanti semuanya KNKT yang akan berwenang melakukan pengambilan data dari black box.
Kami sudah tidak berwenang lagi untuk melakukan.
Jadi kami hanya membantu menemukan black box untuk bisa diangkat ke atas kapal.
Dan kalau kita lihat kondisi teknologi yang dimiliki oleh Indonesia.
Sejauh ini, sejauh mana sih Pak sebenarnya kemampuan alat dan juga teknologi yang ada di Indonesia?
Untuk bisa benar benar mendeteksi lokasi.
Dan membantu proses pencarian.
Agak putus-putus, Mbak.
Saya kok.
Saya memang lagi di atas kapal nih, Mbak.
Di Muara Baru agak putus-putus suaranya, Pak.
Oke, baik Pak.
Sejauh mana Pak kemampuan alat dan teknologi yang Indonesia miliki?
Untuk bisa membantu proses pencarian dari pesawat yang jatuh.
Baik itu di dasar laut maupun di permukaan laut dalam proses pencariannya, Pak.
Sebetulnya sudah dimiliki, Mbak.
Semua sudah memiliki.
Rigo, KRI Rigo juga sudah memiliki itu semua.
Tapi memang tidak mudah kalau untuk di laut.
Di laut itu tadi saya sampaikan jarak 20 meter, 30 meter itu juga bukan sesuatu yang dekat gitu.
Untuk misalnya kita mencari barang yang kurang lebih ukurannya itu 30 cm kali 20 cm lah.
Dengan volume tingginya sekitar 20 cm.
Box itu walaupun namanya black box, warnanya biasanya orange.
Memang untuk mempermudah menemukan itu.
Jadi sebetulnya ini seperti mencari jarum di jerami itu.
Kita sudah tahu tumpukan jeraminya.
Sekarang kita ingin tahu jarumnya itu posisinya di mana.
Dan itu yang harus didekati dengan pencarian-pencarian atau metode pendekatan untuk mencari koordinat-koordinatnya.
Itu memang tidak mudah.
Walaupun sekarang dari berita sebelum yang kita lihat 2 hari ini.
Perairan di sini itu cukup jernih dibanding waktu kita Lion Air yang sangat keruh.
Di sini mestinya lebih jernih.
Mudah-mudahan itu bisa mempermudah untuk menemukannya, Mbak.
Oke, tadi Bapak sempat menyebutkan memang ada sejumlah tantangan ya Pak yang akan dihadapi dalam proses pencariannya ini.
Walaupun mungkin yang tadi juga Bapak sampaikan bahwa dibandingkan dengan pada saat Lion Air.
Jarak pandangnya ini lebih jernih begitu ya saat ini.
Nah, tapi apa saja Pak kemudian tantangan-tantangan lainnya dalam proses pencarian dengan alat-alat canggih dan juga tim penyelam yang saat ini Indonesia miliki?
Ya, mudah-mudahan sih cuaca juga mendukung, Mbak ya, besok.
Mudah-mudahan bisa selama ini kan alhamdulillah kalau kita lihat dari minggu hari ini cukup baik.
Mudah-mudahan besok juga tetap baik dan tidak menjadi hambatan.
Kita bisa menemukan black box.
Jadi kita secara umum.
Kita memang berbagi tugas.
Jadi artinya kapal Barunajaya dan Rigel itu mencari black box.
Tapi SAR kemudian TNI AL yang lain mencari korban.
Jadi kita tidak mengesampingkan untuk mencari korban.
Karena memang di dalam kaidah untuk SAR itu di 3 hari pertama lebih ke arah korban.
Tapi kita memang tugasnya berbeda-beda.
Saya harap sih kondisi cuaca besok lebih baik lagi.
Sehingga pencarian korban maupun pencarian black box menjadi lebih dipermudah.
Pak Yudi, berarti kondisi cuaca menjadi salah satu tantangan ya Pak ya dalam proses pencarian dengan kapal Barunajaya 4 itu?
Karena memang Mbak tadi saya sampaikan nanti pengangkatannya itu harus tetap memakai orang.
Memang kita akan memakai ROV ya, kamera bawah laut itu.
Tapi itu hanya untuk pendekatan untuk mencari apa namanya sedekat mungkin lokasi black box-nya ada di mana.
Nanti kita akan pasang di ROV-nya itu USBL.
Untuk lebih mendeteksi sinyal-sinyal yang dikeluarkan oleh black box tadi.
Namun begitu sudah kita rasa dekat, misalnya sekitar radius 2 meter atau 1 meter.
Nanti para penyelam akan mengambil itu untuk dibawa ke atas.
Baik, Pak Yudi.
Mudah-mudahan sih tidak tertutup.
Jadi black box ini apa namanya, sinyalnya masih bagus.
Kita berharap besok pun masih tidak tertutup lumpur, tidak tertutup puing dan lain sebagainya.
Sehingga kita masih mendapat sinyal yang masih cukup bagus.
Baik Pak Yudi, terakhir mungkin berarti targetnya dengan kondisi yang ada saat ini.
Dengan teknologi yang dimiliki, kapan pastinya prosesnya ini akan dilakukan, Pak? Tidak.
Tidak, maaf, gelap.
Tidak ada yang bisa kita pastikan.
Tapi kami berharap secepat mungkin kita bisa temukan.
Mencari black box di laut tidak mudah.
Artinya memang barang yang sekecil itu di laut yang sedemikian luasnya.
Walaupun kita sudah tahu area fingernya ya.
Tapi mudah-mudahan sih kita dipermudah besok untuk atau besok.
Dan hari ini lebih dipermudah lagi dalam pencarian korban maupun pencarian black box, Mbak.
Baik, terima kasih banyak Bapak Yudi Anantasena yang merupakan Deputi Kepala BPPT Bidang TPSA.
Selamat kembali melanjutkan tugasnya, Pak.
Kami akan tunggu update-nya nanti seperti apa di sini.
Mohon doa restunya, Mbak, besok dini hari kita akan berangkat.
Jadi pas terang di lokasi, kita sudah ada di lokasi.
Baik, semoga lancar ya Pak ya semua prosesnya.
Selalu sehat dan juga selamat kepada Pak Yudi dan juga tim.
Selalu sehat, salam sehat.
Terima kasih, Pak.